Mengantisipasi keamanan Surabaya pasca ledakan bom bunuh diri di Mapolsek Astana Anyar, Bandung, Jawa Barat.
Yang menewaskan dua orang dan belasan luka, pemerintah Kota Surabaya melalui Satpol PP Surabaya.
Perketat sejumlah tempat krusial di Surabaya.
Seperti tempat-tempat ibadah, gereja dan masjid, serta mal dan kampung-kampung penduduk.
Selain itu, koordinasi keamanan kantor instansi pemerintah juga dilakukan.
Jadi kita saat ini konsentrasi kita kepada Pak Wali sudah menyampaikan kepada teman-teman dari jajaran instansi pemerintah.
Baik itu Polres, Kodim, termasuk sampai Koramil dan Polsek untuk melakukan pengamanan di wilayahnya masing-masing.
Dengan menfilter orang-orang yang masuk dan tidak yang dicurigai.
Terus untuk kantor pemerintah juga demikian, kita.
dan kita melakukan penyelidikan dan penyelidikan
Penjagaan pengamanan ketat di pintu-pintu masuk dengan menempatkan petugas.
Dengan mewaspadai orang-orang yang tidak bertanggung jawab.
Termasuk tempat ibadah, baik itu gereja maupun masjid.
Juga sudah kita himbau untuk melakukan pengamanan di lokasi masing-masing.
Salah satu instansi penting yang juga mulai memperketat pengamanan internal adalah Kantor Kejaksaan Negeri Tanjung Perak, Surabaya.
Saya selalu berkoordinasi dengan pemerintah kota.
Ataupun dengan unsur Forkopimda.
Ada Pak Wali, Pak Kapolres, Pak Dandim.
Untuk bekerja sama untuk sinergitas mengamankan kota Surabaya ini sesuai dengan tusinya.
Selain melakukan membantu penindakan dalam hal penegakan hukum.
Kami juga melakukan edukasi-edukasi kepada masyarakat.
Dan kepada remaja-remaja yang rentan terhadap.
Kegiatan-kegiatan yang negatif.
Selain instansi pemerintahan dan tempat ibadah,
Kantor Polrestabes juga mulai mempertebal pengamanannya.
Penjagaan dilakukan di depan pintu masuk markas.
Dengan menyiagakan pasukan berlaras panjang.
Pengunjung Mapolres yang datang harus melewati metal detektor.
Sedangkan roda 4 yang masuk diperiksa dengan anjing pelacak.
Setelah kejadian yang ada di Jawa Barat, kita memperkuat.
Ya, istilahnya memperkuat untuk penjagaan ini. Jadi kita

untuk di polsek jajaran gimana
Demikian juga ya, kami juga sudah menginstruksikan ke Polsek Jajaran.
Melalui tadi perintah dari pimpinan, kita sudah koordinasi dengan Polsek Polsek jajaran untuk tetap waspada.
Untuk pengamanan Natal dan Tahun Baru, Satpol PP Surabaya akan menyiagakan 3
Personilnya.
Ardia Putri, Herudwi Sudarmanto,
Surabaya, Jawa Timur.